Data terakhir Sistem Informasi Ketersediaan dan Perkembangan Harga Bahan Pokok.
Dinas Perdagangan dan Perindustrian Jawa Timur menyebutkan harga rata-rata bawang putih di Jawa Timur.
Mencapai Rp54.000 per kilogram.
Padahal harga normal bawang putih biasanya berkisar Rp28.000 hingga Rp30.000 per kilogramnya.
Berdasarkan pantauan di Pasar Pucang, Surabaya.
Sepekan ini harga bawang putih bertahan tinggi di angka Rp60.000 per kilogram.
Pedagang mengaku tingginya harga ini membuat keuntungan yang didapatkan berkurang.
Apalagi menipisnya stok bawang putih di pasar induk.
Membuat pedagang hanya dapat mengambil stok bawang putih dalam jumlah tertentu.
Ya, dampak dari corona itu, semua orang bilang gitu, dampaknya dari itu.
Jadi barangnya mahal, pembelinya berkurang.
Jadi kita penghasilan.
Penghasilannya juga berkurang juga.
Itu aja nggak habis loh, Mbak.
Kadang ya sampai 15 kilo gitu.
Sekarang ini kurangi separuh.
Sementara itu, kenaikan harga bawang putih ini juga berdampak pada pedagang olahan bumbu dapur.
Dodi salah satunya. Kenaikan harga bawang putih ini disiasati.
Dengan mengurangi takaran bumbu pada dagangannya.
Ya caranya cuman dikurangi aja takarannya.
Kalau sekarang ya jadi 7 kilo.
Ya harus apa? Gak nutut hitungannya, Mbak.
Kebutuhan konsumsi bawang putih di Jawa Timur sekitar 62 ribu ton per tahun.
Untuk memenuhi kebutuhan itu,
Pemerintah Jatim sebagian besar mengimpor bawang.
Dari Tiongkok.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.